Kita ke informasi lainnya, Saudara, setelah tinggal selama 9 hari di Madinah,
Jemaah calon haji Indonesia gelombang pertama akan mulai diberangkatkan ke Makkah pada Senin besok.
Pemberangkatan para jemaah calon haji ke Mekah ini dilakukan secara bertahap hingga 1 Juni 2022.
Mereka akan melakukan umroh wajib dengan mikat di Bir Ali.
Dan bagi jemaah lansia diminta mengambil miqat di atas bus.
Pada penyelenggaraan haji tahun ini, jemaah berjumlah 241 ribu orang.
Di mana 45.000 di antaranya adalah jemaah lansia.
Para jemaah terbagi dalam dua gelombang yang diberangkatkan dari Indonesia.
mulai dari dua puluh empat mei hingga sepuluh juni dua ribu dua puluh empat
2024. Sekitar 8 kloter yang akan kita berangkatkan dari Madinah ini ke kota Mekah.
Harapannya nanti tanggal 20 Mei itu bisa berjalan dengan lancar.
Jamaah haji bisa tiba dengan selamat di Kota Mekah.
Dan insya Allah nanti pada akhirnya akan melaksanakan ibadah haji pada tanggal 9 Dzulhijjah insya Allah.
Sementara sebanyak 432 jemaah calon haji asal Kabupaten Karawang, Jawa Barat.
Yang tergabung dalam kelompok terbang 18.
Diberangkatkan dari halaman Kompleks Islamic Center Karawang pada Minggu pagi.
Rombongan jemaah calon haji ini diberangkatkan dari Komplek Islamic Center Karawang.
Dengan menggunakan 10 bus pariwisata menuju ke Asrama Haji Bekasi, Jawa Barat.
Setelah menginap satu malam di Asrama Haji Bekasi,
Jemaah calon haji ini baru akan diberangkatkan menuju Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang.
Dari total 432 jemaah, terdapat jemaah calon haji tertua yang berusia 92 tahun asal Kecamatan Klari.
jemaah calon haji ini diberangkatkan dari kompleks islamic center karawang jawa barat